Taman Hutan Raya Insinyur Haji Juanda Kabupaten Bandung.
Kini menyuguhkan wisata malam di dalam hutan, yaitu Hutan Menyala.
Sebagai salah satu destinasi wisata lokal, Hutan Menyala menyuguhkan pengalaman baru.
Bagi masyarakat dalam berwisata di malam hari.
Di mana pengunjung bisa merasakan penggabungan antara kemajuan teknologi secara audiovisual, alam, dan seni.
Pohon di dalam hutan disinari dengan proyeksi cahaya yang menampilkan video animasi.
Dengan diiringi dengan suara dan cerita.
Lewat cerita ini, pengunjung diajak mengkaji ulang hubungan antara manusia dan alam, khususnya hutan.
Dengan adanya hutan menyala yang berdiri di lahan seluas 1 hektar di dalam Taman Hutan Raya Insinyur Haji Juanda ini,
Memperkokoh peran Tahura Djuanda.
Sebagai area konservasi, edukasi, dan rekreasi. Saya ingin mengajak teman-teman untuk mengerti tentang konservasi.
Tetapi dengan cara yang sangat fun. Dan ternyata is amazing ya. Jadi hutan yang biasanya malam hari gelap gulita, sekarang dengan dinyalakan ini menjadi
Jadi kehidupan dan juga menjadi sesuatu destinasi wisata yang unik. Karena Bandung sendiri weathernya amazing. Malam hari datang begini, ngelihat hutan menyala, tidak menjadi takut, tetapi menjadi unik dan keren lah. Dengan penggabungan teknologi secara audiovisual alam dan seni ini diharapkan menambah rasa kecintaan.
Terhadap kelestarian lingkungan dalam menikmati objek wisata pada masyarakat.
Kreatif banget karena benar-benar gabungin antara art sama some kind of simple technology.
Yang bisa bikin hutan jadi lebih menarik untuk dikunjungi.
Terutama kan lagi pandemi kayak gini, kita kalaupun mau keluar juga cari tempat-tempat yang outdoor yang lebih aman juga gitu. Dan yang pastinya instagramable. Bagi wisatawan yang ingin mengunjungi hutan menyala, tidak perlu khawatir dengan akan adanya kerumunan di dalam karena jumlah pengunjung per hari.
Hanya dibatasi 300 orang dengan pemesanan melalui online. Hutan Menyala buka setiap hari Rabu hingga Minggu pukul 6 sore hingga pukul 10 malam. Mita Handayani, Sidki Irfan, Kabupaten.